Sementara itu, meski sudah melunasi biaya haji Rp22.500.000, seorang pensiunan guru di Tanjung Pinang, Kepulauan Riau gagal berangkat haji tahun ini.
Sebab namanya tak masuk atau namanya yang masuk dalam daftar haji cadangan sudah digantikan calon haji lain yang telah melunasi biaya pada masa perpanjangan waktu yang diberikan oleh Kementerian Agama.
Suyatmi, seorang ibu rumah tangga berusia 65 tahun yang tinggal di Jalan Dr. Sutomo, Kelurahan Bukit Cermin, Kecamatan Tanjung Pinang Barat, hanya bisa pasrah lantaran gagal berangkat haji tahun ini.
Padahal biaya haji Rp22.500.000 telah ia lunasi pada Senin 15 Mei sesuai dengan permintaan panitia penyelenggara haji dari Kemenag Kota Tanjung Pinang.
Ia juga telah melengkapi persyaratan lain seperti disuntik vaksin meningitis dan mengikuti manasik haji selama 4 hari.
Bahkan ia telah mengundang warga, keluarga, dan rekannya untuk menghadiri acara syukuran pada Minggu 21 Mei.
Namun mendapatkan kabar dari panitia penyelenggara Haji Kemenag Kota Tanjung Pinang, ia tidak bisa berangkat haji tahun ini, yaitu pada 25 Mei.
Acara itu batal digelar dan dimintai konfirmasi melalui telepon pada Minggu siang.
Kabid Penyelenggara Haji Kantor Wilayah Kementerian Agama Provinsi Kepulauan Riau membenarkan belasan nama cadangan calon haji asal Kepulauan Riau.
Gagal berangkat haji tahun ini.
Hal itu terjadi karena ada calon haji yang melakukan pelunasan pada akhir masa pelunasan pada 19 Mei.